Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Udah ganggu kamu masalahnya.
Oke, sampai ketemu lagi sayang.
Waalaikumsalam, Aden sudah pulang.
Kalau begitu langsung makan ya.
Bibi sudah siap.
Tadi saya nganter si Bibi Den ke pasar.
Mang, minta yang seger-seger ya.
Pokoknya yang seger, titik.
Ya memang kudu kitu atuh Diman.
Ini dia nih.
Saya si pengkhianat.
Gue bilang, boy itu pengkhianat.
Karena dia udah nyelamatin Mondi.
Orang yang bikin teman kita mati.
Lu mikir gak sih?
Lu nggak tahu kemarin si Mondi kita hajar.
Tapi keburu dateng CS lo itu, si Boy yang udah nyelamatin Mondi.
Apa itu bukan pengkhianat, ha?
Gue yang lebih tahu siapa Boy.
Dia bukan pengkhianat.
Dia cuma gak mau ada dendam lagi nantinya.
Kalau sampai Mondi mati, kita bisa perang besar.
Gue bukannya takut.
Tapi yang namanya perang, di antara kita pasti ada yang mati.
Dan Boy gak mau itu terjadi.
Paling enggak kita jangan salahin Boy terus.
Dia cuma nggak mau kita balas dendam dan perang-perangan.
Kalian emang sama-sama banci, sama-sama cemen.
Lama-lama baju gue sekarang ya.
Kita nggak boleh ribut.
Kita jangan ribut.
Kita sama-sama warrior. Malu, tau gak?
Mereka udah terpengaruh sama Boy.
Tapi tenang aja.
Tanpa mereka kita bisa hancurin geng serigala.
Kemarin.

Mondi. Lah, lu.

Gak bakalan bisa.
Waktu gue dipukulin rame-rame.
Lu pada ke mana?
Ada dari lu di sini yang nolongin gue ada?
Terus gimana nih, Wan?
Ya, kita bakal damai.
Gak terima lo?
Keluar aja lo.
Kita bakal tetap saingan sama mereka.
Kita bakal balapan sehat.
Dan kalau ada yang nggak terima boleh keluar.
Sekarang gimana, Kar?
Udah, gak usah terlalu diambil pusing, men.
Gak usah terlalu mikirin soal-soal geng deh.
Kita urusin gebetan kita masing-masing, men.
Kita jangan terlalu.
Mikirin masalah-masalah kita terus deh.
kita harus berhati hati
Mending kita jalan sama gebetan kita yang baru, men.
Itu sih terserah lo berdua ya.
Kalau gue sih mau ngedate dulu sama Meli.
Jadi kalau ada urusan soal geng.
Tolong jangan hubungi gue dulu ya.
Kan gue mau ngedate dulu.
Wah, benar juga tuh.
Mendingan gue nyamperin Megan.
Kok lu diem, Kal?
Ya kalian berdua.
Gue sih jelas mau deketin siapa ya jelas.
Oh iya men, gue lupa.
Tapi lo
Nah, gue udah punya kontaknya Raya nih.
Ya, gue kurang sreg sama Cindy, men.
Apalagi dia kan mantannya Boy.
Ya gue gak enak lah sama Boy.
ya udah beres deh nomernya ya
Gue bukannya takut, Kal.
Tapi kita juga harus ingat pesannya Boy.
Gak ada lagi permusuhan.
Apalagi gue pengen ngedate sama Meli, Kal.
Nanti kalau nggak jadi gimana dong?
Hei, sekarang kita imbang.
Tiga lawan tiga.
Kalau berani.
Kenapa? Kalian takut lawan kita bertiga?
Hahaha, gak usah ngaku-ngaku geng motor deh.
Mendingan sekarang buka jaket kalian, injek-injek, terus bakar sendiri.
Sini, sini aku bantuin. Kamu kenapa jatuh?
Aduh, sakit ya?
Pusing gitu kepala.
Pinggang gue.
Oh gitu, yaudah, duduk aja, duduk aja ya.
Biar aku pijitin sini.
Stop, Reva.
Yah, gimana dong?
Pegang sini salah, pegang situ sakit.
Aku sendiri aja gak apa-apa.
Oh, ya yaudah deh kalau gitu.
Tadi Reva yang narik kursinya.
Nggak mungkin kalau kursinya bisa gerak sendiri.
Sayang. Iya nih, Papi.
lihat kan orang jenayah
Sayang, karena.
oh nyari nyari ink eh
Gak apa-apa kan? Gak apa-apa.
Ya, gak apa-apa. Kamu.
satu satu aja deh
Sayang?
sami anda mau

Sayang, kalau kamu ada apa-apa, kamu boleh telepon papi.
Walaupun papi lagi meeting, papi pasti akan angkat telepon kamu.
Aduh, kayaknya emang Reva yang ngerjain gue.
Jangan-jangan dia pengen ngerjain gue lagi.
Mas, aku lagi maskeran.
Nanggung, Mas, bentar dulu ya, Mas.
Oke, kalau gitu Papi minta maaf ya sayang ya.
Udah ganggu kamu masalahnya.
Oke, sampai ketemu lagi sayang.
Waalaikumsalam, Aden sudah pulang.
Kalau begitu langsung makan ya.
Bibi sudah siap.
Enak nih makanan ini.
Pasti, Den. Tadi saya nganter si Bibi, Den, ke pasar.
Mang, minta yang seger-seger ya. Pokoknya yang seger, titik.
Memang kudu kitu atuh Diman.
Pakai ayam kesukaan Aden.
Makan ya yang banyak.